Ada yang meninggal dan ada yang pindah partai.
Mungkin saudara faham yang barusan pindah partai.
Saya kira. Kemudian Pak Mawardi juga kita terima sebagai anggota Dewan Pembina.
Ini yang bisa saya sampaikan, dan tadi secara aklamasi peserta semua menyatakan mendukung kebijakan-kebijakan yang saya ambil, diberi wewenang kepada saya.
Oleh Kongres luar biasa, oleh Rapimnas untuk mengambil kebijakan-kebijakan tertentu.
Bernegosiasi dalam membangun suatu kerjasama politik ke depan menghadapi pemilihan umum.
Di mana mulai 1 Mei kita akan mencalonkan atau kita akan mengajukan calon-calon legislatif sementara.
Dan kita bergembira, berterima kasih banyak anak-anak muda yang bergabung sama kita.
Dan saya kira hari-hari yang akan datang akan tambah.
Sudah banyak yang menyatakan bergabung.
Hari ini kita dapat bantuan kekuatan anak-anak muda milenial yang siap berjuang bersama kita.
Ya, L dengan.
Saudara-saudara, kok ke depan lah.
Ini masa depan kita semua mereka ini. Ya.
Kita Gerindra adalah partainya.
Kita bertekad bahwa Gerindra harus jadi partai masa depan.
Kami-kami ini berjuang menyiapkan tempat untuk pengganti-pengganti kami.
Kami mencari kader-kader muda.
Dan saudara dalam hari-hari, minggu-minggu ke depan akan melihat banyak anak-anak muda bergabung sama kita.
Jadi kami di sini hanya menyiapkan jalan untuk yang muda-muda ini.
Kita menggembleng mereka untuk nanti berjuang untuk rakyat kita.
Masa depan Indonesia di pundak anak-anak muda ini.
Saya kira itu dari saya.
Perlu ada pertanyaan?
Kalian pasti nanya, wapresnya siapa?
Wapresnya siapa?
Apa?
kualisi besar pak
Tenang. Koalisi besar, Pak. Hah? Apa? Pak.
Pak Iwan Bule.
Dia berjuang untuk merah putih.
Ya, kita hubungannya sudah lama.
Beliau siap ditempatkan di mana saja.
Siap berjuang di mana saja.
Untuk kepentingan bangsa dan rakyat.

mungkin ada tempat tempat lain lagi yang bisa diberikan
Setelah Pak Iwan Bule dan Pak Mawardi gabung dengan kader menjadi kader Gerindra.
Kemungkinan ada tokoh-tokoh lain lagi nggak yang bakal gabung ke Gerindra? Insya Allah.
Sebetulnya Gubernur Sulawesi Tengah juga bergabung.
Hanya beliau lagi sakit.
Jadi nanti kita yang kirim kartu dan ini ke beliau.
Sebetulnya harusnya beliau hadir di sini.
Dan mudah-mudahan dalam beberapa hari kita akan beri berita-berita baik untuk saudara-saudara sekalian.

Ya.
Di politik ini ya kan dinamis ya.
Tenang aja kok, masih lama.
Ya. Izin Bapak dulu baru.
ʻio.
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Ketua Dewan Partai Pembina.
Ketua Umum Partai Gerindra Pak Prabowo dan semua hadirin.
Tentunya ini pilihan hidup saya.
Kenapa saya bergabung partai politik?
Karena saya ingin seperti yang disampaikan Ketua Umum.
Pada saat pengarahan.
Di mana mementingkan kepentingan rakyat dan negara.
Akan berjuang di situ kebetulan di Partai Gerindra.
Kenapa masuk Partai Gerindra?
Saya mengagumi Bapak Prabowo sebagai ketua umum yang berjiwa patriot.
Tidak pernah menyerah, kemudian pemberani.
Dan selalu mementingkan kepentingan rakyat daripada pribadi.
Dan yang berikutnya tentunya kita tahu Partai Gerindra.
Dari tahun ke tahun.
Tentunya terus meningkat.
Dan tidak pernah ada penurunan.
Itu berarti pembinaan partainya sangat baik.
Dan saya betul-betul mengagumi seorang sosok Prabowo Subianto.
Selaku Ketua Partai Gerindra yang saya cintai dan saya hormati.
Saya sekarang kembalikan kepada rakyat Jawa Barat atau Anda.
Pantas gak beliau jadi gubernur Jawa Barat?
Jadi begini ya, begini, begini.
Saya dari dulu kau perhatikan.
Berapa puluh tahun, berapa belas tahun.
Saya sungguh-sungguh saya ingin cari dan memberi, ya.
Pilihan pemimpin yang terbaik untuk rakyat.
Coba kau perhatikan track record saya.
Rakyat perlu, rakyat berhak, rakyat menuntut.
Pilihan pemimpin-pemimpin, wakil-wakil yang terbaik.
Itu yang kita berikan.
Dan itu nanti biar rakyat yang menilai.
Oke, terima kasih.
terima kasih pak
Ya, baru saja kita simak bersama pernyataan dari Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Terkait figur-figur yang resmi bergabung dengan Partai Gerindra.
Di antaranya ada sejumlah figur anak muda dan juga M. Iriawan atau yang dikenal dengan Iwan Bule.